Dan lewat sambungan telepon kita sudah terhubung dengan Kapolresta Banda Aceh,
Kombes Trisno Rianto. Selamat malam, Pak Trisno.
Selamat malam, Mas Rais.
Baik, Pak Trisno, terbaru dari Anda bagaimana perkembangan perburuan napi yang kabur di sana?
Jadi pengakuan napi yang kabur ini saya koreksi tadi.
Jadi kita yang sudah diamankan itu sebanyak.
35. 35 ya, Pak?
Ya, 34 ditangkap dan satu orang menyerahkan diri.
Menyerahkan diri ke Polsek di Kotalam di sini.
Jadi masih ada sisa 78 lagi lah kira-kira.
Oke, dengan angka yang masih cukup banyak ini, proses pengejarannya seperti apa, Pak Trisno?
Proses pengejaran atau pencarian yang kita lakukan.
Yang pertama kita melakukan.
Penyekatan di pintu keluar masuk Banda Aceh.
Razia dilakukan di Banda Aceh, terus nanti di Polres-Polres tetangga.
Itu juga seluruh jalur timur ke arah Medan itu semuanya melakukan razia.
Terus yang kedua, kita menyebarkan foto terkait dengan napi yang kabur kepada seluruh jajaran.
Terus yang ketiga, kita juga melakukan himbauan, memberikan himbauan kepada masyarakat.
Apabila melihat, menemukan napi, segera melaporkan, menginformasikan kepada kepolisian terdekat.
Juga kita menghimbau kepada pihak keluarga untuk menyampaikan, melaporkan kepada pihak yang berwajib.
Terus yang berikutnya kita juga menyampaikan.
Kepada Babin Kamtibmas, anggota kita yang ada di lapangan.
Untuk langsung mendatangi keluarga sesuai dengan alamat yang ada di napi tersebut.
Pak Trisno, bagaimana mendeteksi ya atau cara-cara pihak kepolisian untuk bisa mendeteksi
Bahwa napi ini kemungkinan akan mengarah ke mana dan kabur ke bagian mana?
apakah ini kemudian sudah terjadi

Jadi yang kami lakukan itu kan kita mempunyai alamat-alamat mereka.
Alamat mereka sehingga kita sampaikan kepada kepolisian yang ada di tempat-tempat tersebut.
Dalam hal ini seluruh yang ada di Aceh dan ada nanti ke daerah Medan, kita sampaikan data itu.
Dan kemudian dengan harapan itu mendatangi ke keluarga tersebut.
Arahnya mungkin ke arah ke tempat keluarganya itu, alamat mereka.
Ada imbauan Pak Kapolres untuk napi yang kabur ini, batas waktu menyerahkan diri kapan?
Himbuan yang sudah dilakukan terhadap para napi itu juga ada himbuan dari pimpinan kami, Bapak Kapolda.
Selama 3 kali 24 jam.
Diharapkan menyerahkan diri kepada pihak yang berwajib.
Kalau dari kepolisian sendiri.
Ada tenggat waktu, Pak?
Kapan kemudian proses pencarian ini akan terus dilakukan?
Atau memang akan terus dilakukan sampai semuanya tertangkap?
Kami akan terus melakukan ini sampai tertangkap.
Dan kita terkoordinir tentunya dengan pihak lapas.
Baik, Pak Kapolres, terima kasih sudah bergabung di Prime News malam hari ini.
Kita tentu berharap kepolisian segera menangkap seluruh napi yang kabur di Banda Aceh.